Saksikan film Kamu Tidak Sendiri 17 Februari 2022.
Saya coba cari, saya telepon teman-temannya Elsa deh kalau gitu.
Iya ya, minta tolong ya Bu Sarah, tolong cariin Elsa ada di mana sekarang.
Soalnya kan kondisinya lagi hamil.
Iya, terima kasih banyak ya, Bu.
Oke, makasih banyak ya, Bu Sarah.
Mama Anda ada di Jakarta.
Omanya Reina adalah ibu kandung Anda.
Gak usah ngarang.
Tidak perlu mengarang.
Karena saya sendiri mendengar percakapan kalian berdua.
Omanya Reina adalah ibu kandung Anda.

Aku.
lagi satu sergeant regio

tadi aku berkata biblical
Reina, sweetie, Oma pergi sebentar ya, ada urusan ya. Oke, di rumah sama suster ya.
Suster, jagain Reina ya. Jangan ditinggal-tinggal, jangan dikasih ice cream.
Sama pokoknya kalau ada apa-apa kamu telepon saya ya.
Oh, sama ini juga, Suster. Kalau ada tamu atau siapa pun, jangan biarkan masuk.
Hanya saya dan Pak Aldebaran yang boleh, oke? Baik, Bu.
Semoga aku dapat petunjuk yang aku cari di panti asuhan Mutiara Bunda.
Oke deh sayang ya, Oma pergi dulu ya sayang ya.
Be good, sweetie, ya, nurut sama suster, oke?
Langsung kunci pintu ya, suster ya. Baik.
Anak baik.
Ditelepon juga nggak bisa.
Selamat pagi, Bu Chandra.
Nggak apa-apa, Bu Sarah, ada apa ya?
Tapi handphonenya nggak aktif.
Apa sekarang dia ada di rumah?
Aduh, Bu Sarah, justru itu saya juga lagi bingung.
Elsanya sekarang gak ada di rumah.
Biasanya kalau dia pergi tuh dia izin ke saya, pamit ke saya.
Tapi nggak tahu tiba-tiba nggak ada.
Apa dia kabur ya, Bu?
Soalnya tadi dia sempat bilang.
Kalau dia lagi ada masalah sama Nino.
Aduh, sebenarnya gini, Bu Sarah.
Kemarin waktu Elsa sama Nino pulang.
Katanya habis berantem sama Nino.
Malahan tadi malam.
Ninonya minta tidur sendirian.
Kok bisa sampai segitunya ya, Bu ya?
Iya, saya juga bingung, Bu Sarah.
Masalahnya gini loh.
Elsa sama Nino itu gak mau cerita ke saya.
Apa permasalahan mereka?
Jadi saya tuh nggak tahu ada apa sebenarnya.
Saya khawatir aja lihat keadaan mereka seperti ini, Bu.
Papa nggak usah dikasih tahu soal ini.
Aku takut papa kena serangan jantung lagi.
Oke, ya udah gak apa-apa Bu Chandra.
Saya coba cari, saya telepon teman-temannya Elsa deh.
Minta tolong ya, Bu Sarah.
Tolong cariin Elsa ada di mana sekarang.
Soalnya kan kondisinya lagi hamil.
Terima kasih banyak ya, Bu.
Oke, makasih banyak ya Bu Sarah.
Aduh, ini gimana ya?
Aduh, jadi pusing nih, gimana ya?
Tidak perlu mengarang.
Karena saya sendiri mendengar percakapan kalian berdua.
Adalah ibu kandung Anda.
Anda tidak lagi bisa mengelak.
Gimana kalau Nino cerita ke Andin ya?
Andin nggak boleh tahu dari mulut Nino.
Ya, jadi saya minta tolong ya, Bu.
Siapa pun yang menanyakan tentang keberadaan Reina saat ini.
Ibu jangan kasih tahu.
Kalau perlu, ibu juga rahasiain tentang Reina.
Yang berasal dari panti ini ya.
Dari siapa pun, Bu.
Karena Pak Al nggak mau sampai ada orang yang memanfaatkan situasi ini.
Baik, Pak Randy. Makasih ya. Saya permisi. Baik, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
mungkin bisa diperbaiki
baik pak andin
Bener gak ya apa yang aku lakuin?

Aku diam-diam menyelidiki anak yang diadopsi sama suami aku.
Tapi aku benar-benar ingin tahu.
Kenapa Rena yang diadopsi sama Mas Al?
Tante, ya ampun Tante.
Kok kita bisa ketemuan lagi sih?
Ini tante, aku mau ketemu sama ibu panti di sini.
Tante juga mau ketemuan?
Aku mau ketemu ibu panti juga.
Kalau gitu kita masuk sama-sama. Yuk.
Elsa kabur ke mana?
Mama juga gak tahu, Din.
Dia lagi berantem sama.
Dan Mama gak tahu mesti nyariin mereka ke mana.
Yaudah, aku nanti ke sana ya, ke rumah ya.
Jangan, jangan, jangan, jangan, kamu jangan ke rumah ya.
Mama gak mau kalau sampai papa tahu semua soal ini.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Nanti kita ketemu di sana ya.
Sepertinya aku gak jadi masuk karena aku ada masalah keluarga nih.
Oke kalau gitu, semoga keluarga kamu gak kenapa-napa ya.
Ya udah tante aku duluan ya.